Ini temannya Daddy.
Putri kelihatan tegang banget ya.
Gue gak nyangka nih sebagai sahabat lu ya.
Lo bisa seromantis itu Ran kalau lagi bucin.
Kejadiannya itu sebelum lu nembak.
Putri atau sesudah?
Sebelum sih, Tak.
Soalnya dia tuh masih manggil gue batu bata.
Dan gue masih manggil dia usus goreng.
Kita tuh ribut mulu deh kayak Tom and Jerry.
Emang sekarang udah enggak apa?
Sekarang sih masih ribut juga, Tak.
Karena kalau ketemu dia ya.
Bawaannya tuh pingin ribut mulu.
Kalau sekarang ya pakai sayang.
Daddy kok sendirian sih?
Temen Daddy mana?
And behave, oke? Saat temannya Daddy datang sama anaknya.
Mau sampai berapa kali sih Daddy ngomong kayak gitu?
Aku udah capek tahu dengernya.
Ya, kamu bersikap baik sekali aja.
Jangan bersikap buruk.
Sampai kamu bersikap buruk.
Daddy akan cabut fasilitas kamu semuanya.
Kok Daddy jahat banget sih?
Dad, percaya sama aku.
Aku bakal jadi anak baik-baik like a princess.
Tapi Dad, ini sebenarnya kenapa sih?
Dia tuh kayak tegang banget.
Aneh banget kelakuannya.
Ya, pokoknya Daddy percaya sama kamu.
Tapi Dad, bisa nggak sih lunchnya dipercepat?
Urusan aku cuma bukan di sini doang loh.
Masih banyak yang lain.
Ini kenapa aneh banget sih kelakuannya?
Mau cabut fasilitas gue segala.
Pak Remon lama banget ya, Put.
Apa jangan-jangan anaknya tuh belum siap ketemu kita, Put?
Kita tunggu aja ya, Bu.
Ya siapa tahu ada urusan penting kali.
Itu. Maaf, maaf, maaf.
Bu Nawang sudah.
Gak apa-apa kok, Pak. Tapi apa semuanya baik-baik aja, Pak?
Pak Remon, kalau memang anaknya Pak Remon. Ya.
Kok, Pak, kalau mau ditunda.
Jangan, jangan ditunda ya.
Siap kok, siap.
Kamu udah siap, Put?
Mari Bu Nawang, ketemu dengan anak saya.
Kenapa sikap Pak Remon dan Putri?
Dari tadi tegang banget ya.
Lama banget sih Daddy.
Manggil temen deketnya.
Ini Bunda.
Maaf ya, Bu.
Putri, sepertinya anak saya kaget.